Saudara, PT Kereta Api Indonesia Daop 1 Jakarta menyediakan 344 perjalanan tambahan dari Stasiun Gambir.
Dan Stasiun Pasar Senen untuk angkutan mudik Lebaran 31 Maret hingga 21 April.
Dengan adanya penambahan tersebut, PT KAI Daop 1 Jakarta menyediakan total 800.000 kursi.
Untuk mengakomodir animo masyarakat yang ingin mudik menggunakan transportasi kereta api.
Perjalanan kereta api tambahan yang berangkat dari area KAI Daop 1 Jakarta.
Lebaran dari tanggal 31 sampai dengan tanggal 31 Maret sampai dengan tanggal 21 April.